Antisipasi tindak terorisme, pengelola kontrakan di kawasan Balaraja, Tangerang justru mengamuk saat diprotes ketua RT.
Karena petugas razia gabungan mendapati 20 penghuni kontrakannya belum melaporkan diri.
Pak, segini nih fotokopinya. Ah, Pak RT yang kurang ajar. Enggak Pak, enggak benar Bapak mah enggak bohong kok. Jujur ya Bapak. Kalau enggak jujur mana mungkin Bapak dipercaya sama orang punya. Pengelola kontrakan di kawasan Balaraja Tangerang tak terima saat diprotes Ketua RT karena sejumlah penghuni kontrakan miliknya hingga saat ini belum melaporkan diri.
Pengelola kontrakan mengaku sudah melaporkan penghuni kontrakan miliknya.
Polisi, TNI, dan Satpol PP yang melakukan operasi justisi menengahi keributan ketua RT dan pengelola kontrakan ini.
Tadi yang belum melapor ke RT sekitar dari pendataan itu sekitar 20 orang ya, 20 orang.
Karena mereka ada yang baru pindah datang gitu ya, ada yang sudah lama juga.
Tapi kita arahkan supaya yang datang baru datang pun besok supaya segera melapor ke RT.
Sebanyak 300 rumah kontrakan di tiga titik berbeda di kawasan Balaraja, Kabupaten Tangerang, Banten menjadi sasaran operasi justisi Selasa malam.
Polisi menyatakan operasi justisi ini digelar untuk mempersempit ruang gerak pelaku teror pasca ledakan bom di Surabaya dan Polrestabes Surabaya.
Dodi Wahyudi, Tangerang.